Daripada bapak nggak tahu arah tujuannya ke mana mana.
Ya kalau begitu terima kasih banyak.
Sok banget cari muka.
Kalau ternyata dia teroris gimana?
Gua nggak.
Udah, nggak usah dilarang-larang.
Pasti si Ramadi ini udah punya rencana buat pergi bareng sama Rumana.
Pakai ngebelain si Ramadi segala.
Bukannya babe ngebelain.
Tapi emang situasinya udah kritis kayak begini, Bu.
Kalau si Ramadi sampai ketiban Tugu Monas.
Terus dibawa ke dokter.
Dicek jantung sama otaknya nih.
Pasti yang ada cuma tulisan.
Kita tuh sebagai orang tua masih punya hak.
Buat milihin jodoh anak kita.
Pasti yang terbaik kalau dari orang tua.
Gua nggak ngerti kalau soal itu mah.
Nah, ibu kayak kagak pernah muda aja.
Udah deh.
Mendingan ganti baju deh.
Katanya kita mau pergi bareng.
Ini sih gara-garanya lo.
Pakai ngasih duit sama Haji Muhyiddin.
Persoalan kan jadi ruwet begini nih.
Kalau lu kagak kasih duit.
Babi kan masih bisa bantuin.
Ramadi harus tetap pergi nih, Be.
Jadi kita pergi.
Ada sesuatu yang harus Rum kerjain di dalam.
Tapi hari ini kan jadwalnya Bayu sama Anggi les ngaji.
Rum gak lupa kan?
Iya, Rum gak lupa kok.
Ya udah, kalau gitu kita berangkat ya.
Rum, Abang dengar dari Abah, katanya kamu lagi nyari-nyari kerjaan ya?
Kebetulan di kantor abang lagi nyari sekretaris.
Kalau kamu mau, kamu bisa kerja di sana.
Lagi di mana?
Lagi di jalan mau ke rumahnya Bang Ramadi, Bang. Mau.
Ngajarin anak-anaknya les.
Oh gitu. Hati-hati ya, jangan lupa makan siang.
Insya Allah Rum pasti gak akan lupa.
Ya udah, hati-hati ya.
Waalaikumsalam.
Ya, Pak Haji, mau pesan bubur?
Lu jualan terus?
Lu udah tanya si Sulam belum?
Udah, Pak Ji.
Ayo udah minta uang kerahiman sama Pak Haji Sulam.
Bagus lu, Po.
Kalau bisa minta kontraknya setiap bulan.
Kan klub bola ngontrak anak buah itu tiap bulan.
Jadi lu minta tiap bulan kepada si Sulam.
Iya, ada benernya juga ya, Pak Haji ya.
Lu sebelum dikadali si Sulam.
Mendingan lu yang ngadain.
Ngapain lu ke sini?
Hati-hati tuh mulut ya.
Lu kira gua anjing buduk apa main lu usir-usir gitu aja?
Lagian gue di sini urusannya bukan sama lo.
Tapi sama si Mahmud.
Ada dia nggak?
Yaudah gue panggil sendiri.
Sorry gue di dalam tadi.
Jadi nggak nih kita jalan?
Duit melulu, tekor ntar gua dah.
Hitung-hitung nih warisan yang dipakai abang.
Masa cuma selembar, dua lembar dong.
Sip, siap berangkat.
Eh, lu Pul, hati-hati.
Kalau ada apa-apa sama si Sulam, gue tepol.
Sampai ucus lu makin belipet.
Assalamualaikum.
Hancur dah gua, empok lu nanti gimana gua ngadepinnya.
Bangkrut di warung.
saya mau danggel lagi aja deh ya
Iya.
usah pake senjata
pak cik ini bisa
Astagfirullahaladzim.
Bagaimana Pak Haji Sulam?
Kasian banget dia.
Udah tua, tapi mau cari alamat.
Bingung dia nggak tahu.
Nginep di masjid ini.
Satu malam aja.
Besok pagi mudah-mudahan anak saya.
Buat siapa aja.
Terutama umat Islam.
Gak ada yang larang.
Pengurus masjid itu saya.
Jadi terus terang aja.
Masjid ini tempat beribadah.
Bukan tempat tidur.
Jadi sekarang Bapak pergi saja.
Semalam aja, Pak.
Kalau kita nggak tidur di masjid sini.
Mau tidur di mana?
Terserah, mana saya tahu.
Sudah berangkat aja, Pak.
Pak Haji, dia kan orang tua.
Udah kasihlah.
Lu jangan sok tahu, Lam.
Kita nggak tahu siapa dia kan?
Kalau dia teroris bagaimana?
Siapa yang tanggung jawab?
Dengar ya, Pak.
Masjid ini bukan tempat tidur.
Jadi Bapak sekarang pergi saja.
Ente keterlaluan banget sih.
Kayak nggak punya hati nurani.
Emangnya saya ada salah apa?
Siapa nyalahin bapak?
Begini, Pak, ya.
Kalau bapak nggak keberatan.
Nginep di rumah saya aja.
Saya nawarin Bapak dengan ikhlas nih, Pak.

Arah tujuannya ke mana mana.
Ya kalau begitu terima kasih banyak.
Sok banget cari muka.
Kalau ternyata dia teroris, gimana?
Gua nggak mau tanggung jawab gua.
Terima kasih Bang Haji dan keluarganya.
Bahwa menerima saya untuk nginep di rumah Bang Haji.

Sama sama Pak Supardi.
Kita kan yang namanya manusia.
Apalagi Pak Supardi ini lagi kesusahan.
Alhamdulillah, terima kasih.
Kacang. Kacang suka mencolot.